Aku takut kalau misalnya nanti aku pindah.
Kumpul bareng teman.
Aku pasti gak akan ketemu sama teman-teman kayak mereka lagi.
Enggak, Bah. Maksudnya.
Tadi saya keceplosan, salah salah ngomong.
Enggak, ini saya nggak berduaan sama Raya kok.
Ini rame-rame sama teman-teman.
Abah, ada apa sih?
Si Kemot bener laki apaan itu?
Ngumpet di balik perempuan.
Suruh dia jawab.
Loh, emang Mondi kenapa mesti takut?
Gak diapa-apain, Neng.
Abah cuma bilang sama dia.
Bahwa dia itu jangan berani-beraninya pegang tangan si Neng.
Gak ada yang pegang-pegangan.
Gak usah parno kayak gitu ah.
Parno yang punya warteg sebelah.
Pasti dia lagi pegang tangan kamu kan?
Ya udah kalau gitu janji ya.
Neng jangan pegang-pegangan tangan.
Di sana baik-baik ya.
Bilangin sama si Kemot jangan berani-beraninya gitu.
Mau digegel kupingnya sama Abah ya?
Iya, Abah, Neng janji.
Kamu tau lah Abah kayak gimana.
Udah hafal kan Abah tuh.
Iya sih, cuma jadi gak enak sama Abah.
Emang Abah ada di mana sih?
Ya di bengkel akhirnya di mana lagi?
Abah nggak di sini?
Astaga, aku pikir Abah ada di sini.
Masalah tadi aku emang mau megang tangan kamu.
Tiba-tiba ada telepon masuk dari Abah.
Aku pikir Abah ada di sini.
Ya ampun, kamu tuh ya.
Ya namanya feeling orang tua pasti kuat lah.
Kita berdua aja.
Terus ngapain ajak gue ketemuan?
Bocin dan Ivan ngajak kalian ketemuan di sini semua karena mau gabung di Black Cobra.
Lo pada kenapa pengen gabung sama kita Black Cobra? Bukannya kalian setia sampai mati sama Mondi kan?
Rio aja sempat ngajakin kalian untuk gabung di geng Serigala.
Gimana kalau kita bisa percaya, Lex, sama mereka? Jangan-jangan mereka cuma mau nyusupin kita aja.
Lo harus percaya sama kita, karena kita nggak main-main.
Gua sama Bocin gak suka sama anak warrior itu.
Apalagi mereka sekarang bikin klub, bukan geng.
Di mata gua, mereka semua terlalu cemen.
Lu berdua harus paham. Gue sama anak-anak.
Gak mungkin percaya gitu aja sama lo berdua.
Kita harus bikin ujian kesetiaan buat mereka berdua.
Dan gue berdua bakal buktiin kalau kita layak ada di Black Cobra.

Kamu ini apa-apaan sih?
Tapi suka kan?
Kamu nih ya godain aku aja terus dari tadi.
Aku tuh lagi sedih tahu.
Sedih kenapa sih, Budi?
Aku takut kalau misalnya nanti aku pindah.
Kumpul bareng teman, jalan bareng.
Dan kalau aku pindah.
Aku pasti gak akan ketemu sama teman-teman kayak mereka lagi.
Hidup itu gak mungkin selalu enak-enak aja.
Pasti ada yang gak enaknya juga.
Justru kalau yang gak enaknya, kamu itu bakal lebih dewasa untuk menjalani hidup kamu.
Kayaknya bener deh. Lama-lama kamu tuh ngomong udah ceramah-ceramahnya itu menuju ke arah pengen jadi ustadz.
Kalian tuh apaan sih, gak romantis banget deh mainnya toyor-toyoran.
Iya nih lu berdua gimana sih pacarannya?
Beda banget sama gue berdua. Lu toyor-toyoran, kalau gue mah sayang-sayangan.
Tapi Beb, kayaknya lucu juga deh kalau kita mainnya toyor-toyoran gitu kan.
Kamu nih ababil banget sih. Beda lah sama kita.
Kalau gaya pacaran kita itu gaya-gayanya orang dewasa, beda sama mereka. Gaya pacarannya anak-anak TK.
Lagian siapa juga yang pacaran?
Orang kita nggak pacaran kok.
Kamu bukan pacar aku kan?
Udah bebep, kita nggak usah ikut ikutan mereka, ntar ketularan errornya.
Masakan gini nih, Boy, yang nanti pasti bakal aku kangenin banget.
Oh, maksud kamu, kamu bakalan kangen juga sama Ian?
Sekarang jam berapa?
Sore sih, udah jam 5-an.
Cabut yuk, udah mau sore.
Cabut yuk, Tan.
Yuk. Yaudah kalau kayak gitu, gue minta bilnya dulu ya.
Mbak, minta bilnya ya.

Pasti semua gara-gara Dado nih. Nih lihat aja nih. 500 ribunya semuanya ke Dado nih, lihat aja.
Tuh bibir lu muat banyak.
Kasian juga Tristan bayar sebanyak itu.
Tan, gimana kalau gue bayar setengahnya?
Gak usah lah, Boy. Ada kok gue.
Yaudah yuk, kita cabut semuanya.
terima kasih tan
Ya.
Gak boleh ketahuan sama Mas B. Mas B gak boleh tahu, gak boleh ketahuan sama Mas B. Mas B gak boleh tahu.
aduh aduh aduh
Jangan berisik, lu diem.
Gue mau lo diam, terus lo beliin nanas buat gue sekarang juga.
Aku bilang kan juga diem.
Kok bisa diem sih?
Ya, tapi nggak pakai begini.
Beli nanas muda gitu?
Nih, sekarang juga lo beli nanas tuh, ya, Da.
Sekarang juga lo pergi beli nanas muda.
Anak tuan bayi kenapa-napa.